Berita selanjutnya, peminat belanja online ini semakin banyak.
Criteo, sebuah perusahaan yang bergerak dalam teknologi marketing mencatat
Pertumbuhan transaksi online di Ramadan 2015 mencapai 128%.
Wah, luar biasa. Eva termasuk jadi pembelanja online kayaknya.
Bahkan sebuah situs belanja mengklaim transaksi di Ramadan tahun ini naik 700% dari Ramadan tahun lalu.
Gresnia Arela Febriani tengah mencari barang incarannya.
Dia tengah bersiap menyambut Lebaran.
Karyawan swasta ini memang makin sering bertransaksi di situs belanja online.
Setidaknya sekali seminggu ia melakukan transaksi.
Di bulan Ramadan ini barang yang dicarinya adalah pakaian.
Ia juga mencari kue kering untuk sajian Hari Raya Idul Fitri nanti.
Lebih variatif sih, lebih banyak pilihannya.
Terus juga di sini kadang nggak ada kan, justru di online tuh lebih lengkap dan lebih tersedia.

jika kita bisa tahu setelah ramadan ini
orang orang di sini bisa mengambil alat penggunaan barang yang sangat besar
Situs belanja online.
Blibli.com mengklaim transaksi di situs mereka naik 300%.
Barang yang paling banyak dicari adalah pakaian dan kebutuhan harian.
Kami juga sudah melengkapi diri kami, Blibli itu.
Dengan pilihan-pilihan produk yang memenuhi kebutuhan masyarakat menghadapi masa Ramadan dan Lebaran.
Subuh selama Ramadan menjadi waktu favorit konsumen untuk bertransaksi. Situs belanja ini mencatat dibandingkan tahun 2015.
Di bulan Ramadan tahun ini jumlah transaksinya naik 700%.
Tapi dibanding bulan sebelumnya, secara umum transaksi naik dua kali lipat.
Subuh itu nggak ada traffic, tiba-tiba ada lonjakan gitu.
Itu kayak hari biasanya gitu loh subuh itu.
Brand Marketing Institute memperkirakan pasar belanja online naik 57% pada tahun 2015.
Criteo mencatat transaksi di Ramadan tahun 2015 naik 100.
28%.
Semakin banyaknya cara pembayaran non-tunai berikut jaringannya.
Memacu transaksi belanja online makin mudah dan aman.
Osabudi Santosa, Jakarta.